Itu kayaknya kukunya Wulan udah panjang banget deh.
Gimana keadaan Wulan?
Sampai saat ini sih Wulan belum siuman.
Alhamdulillah Wulan udah boleh dipindahkan.
Jadi kita lebih leluasa untuk menjenguknya.
Saya boleh jenguk Wulan?
Iya, boleh, Pak.
Sekalian kakak titip ya.
Kakak mau ke bagian administrasi.
Banyak sudah ku lewati.
Kisah cinta.
Lain.
Tapi tak seindah kamu.
Kau telah sandarkan hatiku.
Hingga ku memilih. Hey, Jogi.
Dirimu di hatiku.
Takkan pernah lagi ku temukan.
Cinta yang sama seperti kamu.
Kau berikan aku cinta.
Dilihat-lihat.
berikan aku cinta
Ya kalau gitu.
Tapi pasti lo.
Lebih cantik lagi kalau lo.
Bangun dan kasih senyum.
Lo harus tahu.
Jawab nih sama.
Cepet sembuh ya, Lang. Biar gue bisa ngeliat senyum lo lagi.
Katanya Wulan sih udah dipindahin ke ruang rawat, nggak di ICU lagi.
Terus ruang rawatnya di mana?
Kami mau melakukan pengecekan rutin, mungkin Masnya bisa tunggu di luar.
Wulan masih belum sadar. Jadi percuma lu datang, mendingan pulang aja.
Gue di sini pacarnya Wulan. Lo siapanya?
Terus itu siapa?
Berduaan. Bukannya pacar?
Lo gak usah sok tau.
Dok, saya boleh jenguk Wulan?
Silakan, saya permisi dulu ya.
Gak tahu, gak usah sok ngerti.
Hai, Wulandarinya Roman Arbani.
Auzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim.
Sabbihis.
Allazi.
فسوف.
Huwallazi.
Qaddara fahada.
Wallazi akhrajal mar'a.
Allahul azim.
Gue juga kangen sama pipi lo yang mau meletus.
Roman mesra amat sih.
Kok jadi gue kayak obat nyamuk gini?
Itu kayaknya kukunya Wulan udah panjang banget deh.
Mending gue deh yang perhatiin lo, Lan.
Daripada lihat Roman kayak gitu ke lo.
Gue tercabik-cabik tau gak sih hati gue ngeliatnya.
Ternyata Nadine baik sama Wulan.
Siapa lagi sih?
Ya udah masuk aja deh.
Mak tadi pagi bangun kesiangan.
Jadinya emang gak sempet masak.
Gak bisa nganter makanan dari.
Ya udah gak apa-apa.
Lagi pusing berat soalnya.
Mak liat muka lo kok pucet banget sih?
Tenang, tenang, tenang.
Mak-mak ginian nih.
Lo giran duit seger.
Ntar dulu nih.
Pakein ginian deh nih biar nggak puyeng ya.
Sini, angkat rambutnya.
Banyak banget rambutnya dah.
Kirain udah tadi.
Nih satu lagi sebelahnya.
Kata orang tua dulu harus dua-duanya.
kalau cuma sebagian
Sebelah, ntar jalan miring.
Ketiban pohon kelapa.
Lencer amat mulutnya.
Terus mak ke sini juga bawa makanan buat lo.
Apaan lagi hati penyu?
Masak gituan mulu.
Sekarang kuku lo udah bersih banget, Lan.
Gue dari tadi udah kebelet.
Alhamdulillah ya.
Allah. Akhirnya sadar juga.
Aku
Wulan.
Ini hidung gue.
Kok jadi hidung sih?
Aduh, lo gak usah pura-pura lupa deh.
Lo masih inget kan?
Lo sengaja ngelempar bola voli ke arah hidung gue.
Sampai gue pingsan tadi di lapangan.
Itu kan kejadiannya udah lama banget.
Jangan mimpi ya jadi pacar gue.
Sejak kapan kita pacaran?
Sampai gue harus mau pacaran sama lo?
Lu baru sadar.
Jangan sentuh gue.
Ini udah malem.
Kok lo malah bisa-bisanya sih ketiduran?
Udah kalau gitu, kita balik yuk. Ya.
Besok gue janji.